Keliling kampung nyari penumpang.
Namanya juga tukang ojek, Pur.
Kata bapak saya, rezeki itu harus dicari.
Panjang amat penjelasannya.
Nyesel gue nanya dari mana.
Emangnya ada apa, Pur? Kamu nyetopin saya?
Bantuin gue nyari dana.
Wih, buat beli motor baru.
Buat 17-an.
Oh, nanti atuh ya setelah ngojek.
Kamu jadi Pak RW.
Jangan main-main, ini Pak RW.
Cepat ke pos ronda.
Diminum tehnya, Pak.
Pak, ibu kok indah yakin ya?
Kalau Mas Pur itu bisa jadi ketua 17-an.
Mas Pur kan sudah dipilih warga, Bu.
Aja dia bisa.
Jangan menilai buku dari sampulnya.
Ibu itu sedang membicarakan mukanya Mas Pur.
Mas Pur ya, Pak RW.
Suruh cepetan ke sini.
Abang belum jalan.
Ya Allah, Tat, baru juga kelar makan.
Nasinya aja belum turun.
Kalau mau cepet turun, abang loncat-loncat aja.
Maaf, Pak RW.
Ada apa ya, Pak?
Acara buat 17-an udah selesai dirapatin.
Rencana bikin acara apa aja?
Ada lomba balap karung, makan kerupuk, lomba.
Banyak, Pak, saya lupa.
Itu juga nggak ada. Mahal, Pak.
Kalau kagak ada panjat pinang, adain dangdutan dong.
Siap, Pak. Dananya ada kan?
Kira-kira berapa ya, Pak?
Kok Pak RW nggak tahu?
Mana saya tahu kalau lo belum kumpulin dari warga.
Tiap warga 50.000. Tahun lalu juga segitu juga.
Kalau warga nggak mau, Pak.
Masa kagak mau? Kan buat kita-kita juga.
Itu kalau lu nggak tahu malu, Pur.
Kan mau mintain sumbangan ke warga, Pak.
Maaf, saya udah ada penumpang.
Ya, kan kita udah kenal lama.
Masih gitu-gitu aja pertanyaannya.
Orang cuma mau nanya doang.
Ya, Pak RW orang lupaan nih.
Tadi kan Pak RW nyuruh saya nyusul Mas Pur.
Tadi saya ke rumahnya, tapi nggak ada.
Eh, ketemu Kang Tisna nggak dijawab.
Keliling kampung nyari penumpang.
Namanya juga.
Tukang ojek, Pur.
Kata bapak saya, rezeki itu harus dicari.
Panjang amat penjelasannya.
Nyesel gue nanya dari mana.
Emangnya ada apa, Pur?
Bantuin gue nyari dana.
Wih, buat beli motor baru.
Buat 17-an.
Oh, nanti atuh ya.
Kalau gitu nggak oke.
Terus yang oke yang gimana?
Ya motor kamu lah.
Ada tukang ojek cupu lagi nyabutin bulu hidung.
Sekalian aja bulu ayam.
cekat cekat cekat cekakak
bisa mau sampe jas

dateng participate aja
Tadi saya ketemu sama Pur.
Terus dia minta tolong.
Buat dimintain dana buat 17-an.

Eh, Mas Pur, ada apa?
Gue mau ngajakin kamu keliling kampung.
Minta sumbangan buat 17-an.
Kalau pesanan customer aku udah selesai aku catat.
Ih, Mas Pur ngomong enggaknya lucu deh.
Kalau kamu gak mau bantuin si Pur, terus siapa lagi, Jak?